Dan selanjutnya kita akan mengikuti bersama konferensi pers tiga menteri terkait pencairan THR dan gaji 13 tahun 2022 bagi ASN.
tiga belas untuk tahun dua ribu dua puluh dua
Pertama, pemulihan ekonomi dunia yang sebetulnya masih sangat dini dan rapuh akibat pukulan pandemi yang masih belum berakhir.
Saat ini dihadapkan pada risiko dan tantangan yang makin besar dan kompleks.
Perang yang terjadi di Ukraina telah dan masih menimbulkan kerusakan rantai global di bidang energi, pangan, dan komoditas strategis.
Hal ini menimbulkan lonjakan harga komoditas secara global dan juga mengakibatkan tekanan inflasi yang sangat tinggi di berbagai negara maju dan berkembang.
Respons kebijakan moneter di negara maju juga akan berpotensi menimbulkan dampak sangat besar pada perekonomian global.
Dunia dihadapkan pada risiko baru yang sangat tinggi.
Hal ini tercermin dari proyeksi pertumbuhan ekonomi dunia yang direvisi ke bawah secara cukup tajam.
OECD merevisi turun proyeksi pertumbuhan ekonomi dunia.
Untuk tahun 2022 ini dari 4,5% menjadi hanya 3,5%.
Bank Dunia juga merevisi turun pertumbuhan ekonomi dunia dari 4,4% menjadi 3,5%.
IMF pada bulan Januari lalu telah merevisi turun proyeksi pertumbuhan ekonomi dunia dari 4,9 menjadi 4,4%.
Dan diprediksi akan direvisi lagi ke bawah.

Indonesia terus menjaga kondisi masyarakat dan perekonomian kita dari berbagai pukulan melalui berbagai kebijakan.
Terutama kita akan menggunakan kebijakan dan instrumen APBN yang terus bekerja sangat keras.
Mengelola berbagai shock atau pukulan yang mengancam kesehatan.
Kesejahteraan masyarakat dan mengancam perekonomian kita.
Pemerintah melanjutkan kebijakan fiskal kita yang bersifat suportif, ekspansif, terarah, namun terukur.
Ini di dalam rangka untuk terus mengelola pemulihan ekonomi nasional yang terus dihadapkan pada berbagai pukulan.
Sebagai instrumen counter cyclical di dalam mendorong peningkatan konsumsi.
Yang merupakan faktor yang sangat penting bagi pemulihan pertumbuhan ekonomi dan penciptaan kesempatan kerja.
Pemulihan ekonomi akan terus didorong lebih cepat melalui berbagai langkah-langkah untuk melindungi daya beli masyarakat.
Termasuk program perlindungan sosial.
Dalam bentuk penebalan.
Yaitu dengan memberikan tambahan bantuan sosial ke masyarakat yang paling rentan.
Serta juga kepada para UMKM pedagang kaki lima di bidang pangan.
Di dalam menghadapi pukulan kenaikan harga pangan dunia.
Dari sisi permintaan agregat, konsumsi dan investasi.
Yang merupakan faktor pendukung.
Dan pendorong utama pemulihan ekonomi.
Pemerintah terus menggunakan instrumen APBN.
Untuk bisa menjaga pemulihan, momentum pemulihan di bidang investasi dan konsumsi tersebut.
Dengan menggulirkan program.
Terutama program perlindungan sosial.
Yang mencapai.
431,5 triliun di dalam rangka menjaga daya beli.
Masyarakat, terutama kelompok miskin.
Untuk 10 juta keluarga penerima manfaat atau
Kedua, pemerintah memberikan bantuan sosial.
Bagi 18,8 juta kelompok penerima.
Dengan anggaran sebesar 45,1 triliun rupiah.
Pemerintah juga memberikan subsidi energi dan non energi.
Yang dinikmati oleh rumah tangga.
Yaitu terutama subsidi BBM.
Dan subsidi LPG.
Yang terutama juga.
Dinikmati oleh seluruh masyarakat Indonesia.
Yang mencapai anggaran 194,3 triliun rupiah.
Pemerintah juga membantu masyarakat yang paling tidak mampu.
Melalui bantuan iuran jaminan kesehatan nasional.
Yaitu untuk 96,8 juta peserta.
Anggaran yang disediakan adalah sebesar 46,5 triliun rupiah.
Dan pemerintah masih melakukan program kartu prakerja bagi mereka.
Yang terdampak akibat pandemi dan masih belum pulih.
Kepada 2,9 juta peserta.
Dengan anggaran APBN sebesar 11,11 triliun rupiah.
Berbagai program ini dilakukan pemerintah.
Untuk bisa melindungi masyarakat.
Terutama dari sisi tekanan akibat gejolak global.
Dan juga akibat pandemi.
Ini adalah merupakan shock absorber.
Atau dalam hal ini bantalan sosial.
Yang menggunakan APBN.
Atau anggaran pendapatan belanja negara secara langsung.
Atau kita sebut uang kita, uang APBN, uang masyarakat.
Untuk melindungi masyarakat yang rentan.
Karena tekanan masih terus terjadi.
Pemerintah juga telah melakukan penebalan atau peningkatan.
Dari program perlindungan sosial yang ada.
Artinya dengan menggunakan program perlindungan sosial yang ada.
Dilakukan penambahan jumlah.
Dari sisi manfaat.
Yaitu untuk keluarga penerima manfaat.
Sembako dan PKH.
Sebanyak 20,65 juta keluarga.
Keluarga penerima manfaat.
Di dalam menghadapi tekanan harga pangan saat ini.
Pemerintah menambahkan 100.000 untuk 3 bulan.
Dan ini disalurkan mulai bulan April ini.
Dana bantuan sosial yang selama ini.
Yang tadi sudah saya sampaikan.
Akan dinaikkan lagi menjadi dengan 6,2 triliun rupiah.
Khusus untuk menahan shock.
Terutama dari kenaikan harga harga pangan.
Akibat terjadinya perang Ukraina.
Yaitu 20,65 juta kelompok penerima manfaat.
Diberikan
Ribu selama 3 bulan.
Mulai bulan April ini.
Untuk pedagang kaki lima.
Kelompok pedagang kaki lima yang jualan makanan.
Yang tentu dari bahan bakunya juga menghadapi tekanan tambahan.
Kenaikan harga bahan baku pangannya.
Juga diberikan 100.000 selama 3 bulan.
Dan ini juga disalurkan.
Pada bulan April ini.
Dengan anggaran 755 miliar.
Penyaluran berbagai program.
Bantuan dan penebalan bantuan sosial ini diharapkan.
Dapat melindungi atau paling tidak mengurangi tekanan.
Yang dirasakan oleh masyarakat.
Khususnya kelompok masyarakat yang paling rentan.
Dan juga pedagang.
Serta usaha kecil menengah.
Untuk mendorong aktivitas ekonomi.
Pemerintah juga melakukan
Melalui jalur kredit usaha rakyat.
Yaitu memberikan subsidi bunga.
Bagi akses modal melalui kredit usaha rakyat.
Dan untuk tahun 2022 ini,
Akan ditambahkan anggaran.
Sebesar 11,9 triliun.
Di atas 23,1 triliun.
Jadi totalnya akan mencapai.
Triliun rupiah.
Ini untuk mendukung kredit usaha rakyat.
Yang mencapai sekitar 390 triliun rupiah.
Usaha kecil menengah diharapkan masih mampu.
Untuk bisa pulih.
Dengan akses modal.
Di mana suku bunganya masih terjaga.
Pada level yang rendah.
Karena disubsidi oleh pemerintah.
Sebesar 35 triliun rupiah.
Untuk total subsidi yang mencapai
Sekitar 390 triliun.
Teman-teman media yang saya hormati.
Dan Hari Raya Idul Fitri.
Merupakan suatu momentum.
Yang sangat penting bagi bangsa Indonesia.
Yang mayoritas adalah
Mereka yang melaksanakan ibadah.
Ramadan dan merayakan Hari Raya Idul Fitri.
Ini merupakan sebuah
Dan tentu dengan adanya kebijakan.
Bahwa tahun ini.
Sesudah 2 tahun.
Tidak bisa melakukan.
Hari Raya Idul Fitri.
Dengan pulang mudik.
Tahun ini dengan makin terkendalinya pandemi.
Masyarakat bisa melakukan.
Ini merupakan suatu juga momentum.
Yang akan meningkatkan aktivitas.
Tentu kita berharap.
Ini tidak kemudian menimbulkan dampak.
Pada sisi pandemi.
tapi kita harus berharap
kita harus berharap
pada sisi pandemi
Pemerintah dalam hal ini.
Agar momentum ini bisa.
Dinikmati masyarakat secara aman.
Dan dalam hal ini,
Pemerintah juga mendukung melalui APBN.
Tunjangan hari raya.
Bagi karyawan aparatur negara.
Di dalam rangka untuk bisa.
Atau dalam hal itu
Melakukan aktivitas Idul Fitri.
Dan sekaligus merupakan stimulus.
Bagi perekonomian kita.
Pemberian tunjangan hari raya.
Bagi aparatur negara.
Selalu memperhatikan keseimbangan.
Pelaksanaan program-program lain.
Dan tentu diatur.
Di dalam undang-undang APBN.
Sehingga harus mencerminkan.
Kemampuan keuangan negara.
Pada tahun 2020 yang lalu.
Pada saat pandemi memukul.
Secara sangat besar.
Pada tahun 2020.
Hanya diberikan kepada
Aparatur negara tertentu.
Jabatannya di bawah eselon.
Dan untuk para pensiunan.
Pada saat kita menghadapi tekanan yang sangat berat.
Terutama pada saat APBN menghadapi juga.
Tekanan dari penerimaan negara.
Resources atau sumber daya APBN.
Atau menangani pandemi.
Dan membantu masyarakat.
Kebijakan THR disesuaikan.
Hanya diberikan kepada.
Para aparatur negara.
Jabatannya di bawah eselon 2.
Untuk para pensiunan.
THR yang dibayarkan pun.
Serta gaji ke.
Hanya merupakan gaji pokok.
Plus tunjangan keluarga.
Dan tunjangan jabatan.
Pada tahun 2020.
Meskipun ancaman COVID masih sangat berat,
Terutama munculnya varian Delta.
Namun kegiatan ekonomi mulai berjalan.
Dan ini menimbulkan.
Perbaikan pada kondisi APBN kita.
Oleh karena itu,
pada tahun dua ribu dua puluh satu
kebijakan yang sangat berat
oleh karena itu

Dengan kemampuan negara ini.
THR dan gaji ke-13.
Pada tahun 2025.
Dibayarkan kepada seluruh.
THR dan gaji ke-13.
Adalah tetap sama dengan.
Tunjangan keluarga.
Dan tunjangan jabatan.
Tunjangan melekat dan tunjangan jabatan.
Nah, pada tahun 2020.
Seiring dengan pemulihan ekonomi.
Dan penanganan COVID.
Yang semakin baik.
Namun kita juga melihat.
Tantangan baru yang luar biasa.
Yaitu akibat perang di Ukraina.
Yang telah menyebabkan.
Dorongan atau lonjakan.
Dan harga-harga pangan.
Di seluruh dunia.
Oleh karena itu,
Kebijakan pemberian THR.
Untuk tahun 2022.
Kembali dilakukan penyesuaian.
Situasi masyarakat yang dihadapi.
Dan tetap fokus kita adalah.
Melalui langkah-langkah yang telah saya sampaikan tadi.
Dan yang kedua adalah.
Kondisi dari APBN sendiri.
Di dalam rangka juga untuk bisa.
Kepada seluruh aparatur.
Termasuk dan para pensiunan.
Yaitu THR dan gaji ke-13.
Oleh Bapak Presiden.
Melalui peraturan pemerintah.
Ini adalah wujud penghargaan.
Juga untuk pensiunan.
Ini juga diharapkan akan juga mendorong.
Untuk THR dan gaji ke-13 tahun 2000.
Gaji dan pensiunan pokok plus tunjangan yang melekat pada gaji atau pensiunan pokok.
Yaitu yang tadi saya sampaikan, tunjangan keluarga, tunjangan pangan.
Dan tunjangan jabatan struktural fungsional umum.
Ini yang disebut tunjangan melekat.
Jadi besarannya lebih besar dari tahun 2000.
Karena THR dan gaji ke-13 diberikan kepada aparatur negara.
Dalam hal ini aparatur negara di pusat.
Dan di daerah termasuk TNI dan Polri.
Nah, untuk instansi pemerintah daerah yang mengelola aparatur negara daerah, ASN daerah,
Kemampuan kapasitas fiskal daerah masing-masing.
Yang diatur sesuai dengan peraturan perundang-undangan.
Jadi kalau untuk pemerintah pusat tadi.
Tunjangan kinerja per bulan ditambahkan kepada THR dan gaji ke-13.
Untuk instansi daerah.
Tentu memperhatikan kemampuan fiskal masing-masing daerah.
Peraturan Pemerintah Nomor 6.
Tahun 2022 yang telah ditandatangani oleh Bapak Presiden.
Menyampaikan bahwa THR tahun 2022 ini diberikan kepada seluruh aparatur negara dan pensiunan.
Dalam hal ini, aparatur negara pusat adalah 1,8 juta pegawai.
Sedangkan aparatur negara daerah adalah 3,7 juta pegawai.
Sementara pensiunan adalah sebanyak 3,3 juta orang.
Kebijakan pemberian THR ini telah diatur di dalam APBN.
Undang-Undang APBN tahun anggaran.
2022.
Di mana anggarannya untuk membayar THR.
Dialokasikan melalui satu.
Untuk ASN pusat yang bekerja di kementerian lembaga.
Alokasi anggarannya adalah 10,3 triliun.
Yaitu untuk seluruh ASN pusat, TNI, dan Polri.
Jadi ini sudah ada di dalam anggaran masing-masing kementerian dan lembaga termasuk TNI dan Polri.
Untuk ASN daerah atau aparatur negara daerah.
Anggarannya berasal dari dana alokasi umum.
yaitu sekitar 15 triliun.
Ini untuk ASN daerah, baik PNS daerah maupun PPPK.
Dan sumber ini dari DAU dapat ditambahkan dari
APBD tahun anggaran 2022.
Sesuai kemampuan fiskal dari masing-masing pemerintah daerah.
Dan sesuai dengan ketentuan peraturan yang berlaku.
Sedangkan anggaran untuk THR pensiunan.
Itu berasal dari pos Bendahara Umum Negara.
Yaitu sebesar 9 triliun rupiah.
Seperti pada tahun-tahun sebelumnya,
Pencairan THR direncanakan dimulai pada periode H-10 dari hari Idul Fitri.
Dalam hal ini kementerian lembaga akan mengajukan.
Surat perintah membayar ke KPPN dimulai hari Senin nanti.
yaitu tanggal 18 April.
Dan dapat dicairkan oleh KPPN sesuai mekanisme yang berlaku.
Nah, dalam hal THR tersebut belum bisa dibayarkan karena masalah teknis.
Sampai dengan sebelum hari raya terjadi.
THR tetap dapat dibayarkan sesudah Hari Raya Idul Fitri.
Tentu kita berharap ini tetap bisa dibayarkan sebelum Hari Raya Idul Fitri.
Tapi kalau ada beberapa kasus di mana itu belum bisa dilakukan karena masalah teknis,
Dia tetap dapat dilakukan sesudah hari raya.
Saya berharap semuanya akan bisa dilakukan mulai pada H.
Sehingga dalam hal ini ASN dari pusat dan daerah, TNI, Polri, dan pensiunan.
Sudah bisa menerima THR sebelum hari raya.
Kami mengucapkan terima kasih atas seluruh dedikasi aparatur negara, TNI, Polri, dan pusat maupun daerah.
Yang terus bekerja mengawal pemulihan ekonomi dan memberikan pelayanan kepada masyarakat.
Termasuk melindungi masyarakat.
Apalagi di dalam konteks hari ini akan terjadi kemungkinan mudik yang sangat besar.
Tentu mereka akan bekerja luar biasa, baik dari sisi petugas-petugas yang menjaga.
Untuk kelancaran dan keamanan, baik dari sisi transportasi, kesehatan, maupun logistik lainnya.
Dedikasi juga telah diberikan selama 2 tahun pada saat pandemi terjadi.
Terjadi. Untuk gaji ke-13.

Pemberian THR di dalam PP nomor 16 2020.

Juga mengatur pemberian gaji ke-13.
Ini seperti yang selama ini dilakukan, tujuannya adalah untuk membantu seluruh aparatur.
Terutama pada saat menjelang tahun ajaran baru yang dilaksanakan pada bulan Juli.
Yang biasanya identik juga dengan kebutuhan-kebutuhan belanja bagi putra-putri dari anak-anak ASN TNI Polri.
Bantuan gaji ke-13 ini diharapkan bisa memenuhi kebutuhan biasanya berbagai belanja.

Untuk keperluan pendidikan.
Pengaturan pelaksanaan teknis THR maupun gaji ke-13 akan dilakukan dengan peraturan Menteri Keuangan.
Untuk anggaran yang berasal dari APBN, tadi yang ada di belanja KL maupun belanja Bendahara Umum Negara.
Sedangkan untuk ASN daerah akan diatur lebih lanjut.
Dengan peraturan kepala daerah atau perkada.
Ini adalah karena sumber dananya adalah dari APBD.
Kebijakan pemberian THR dan gaji ke-13 tersebut diharapkan akan bisa terus memberikan faktor yang makin kondusif.
Untuk masyarakat dalam beraktivitas dan dalam menjalankan kegiatan-kegiatan.
Sekaligus juga untuk terus membantu pemulihan ekonomi Indonesia.
Demikian yang bisa saya sampaikan.
Saya akan menyampaikan kemudian kepada Pak Cahyo, Menteri PAN dan RB untuk bisa menyampaikan.
Dan kemudian akan disusul oleh Bapak Sekjen Kementerian Dalam Negeri.